Penangkapan atau penyelidikan tersebut merasa bahwa tidak sesuai dengan prosedur, artinya dibilang kekerasan pada saat itu.
Saya melihat bahwa masyarakat Papua ini tidak melihat hanya masalah lain-lain. Ya, mereka melihat hanya karena merasa kecewa.
Pada saat penyampaian atau menyampaikan persoalan itu secara paksa dan harus kekerasan dan juga dibilang juga kata-kata yang kurang diterima.
Kata-kata mungkin dia sudah tahu bahwa kata-kata yang untuk nama binatang dan sebagainya membuat mereka tidak terima dan ada rasa ketakutan.
Jadi kalau kita bilang saya kembali lagi hasil kemerdekaan kita memiliki.
Usianya kan kita sampai 74 tahun.
Kalau usia 74 tahun berarti kita sebagai anak bangsa perlu saling menghargai satu dengan lain.
Papua perlu dibutuhkan menghargai.
Karena Papua ini sama-sama kemerdekaan juga NKRI, tetapi mereka masih belajar untuk mengikuti dan di mana daerah-daerah yang kemajuannya di Pulau Jawa.
Berarti kan perlakuan sebagai kita sebagai dianggap kita orang tua atau sudah maju.
Menganggap masyarakat kita ini seharusnya bagaimana menanggapi dengan kepala yang dingin.
Menerima dengan kata-kata harus berpikir bagaimana kalau ungkapkan kata ini membuat dari dia tersinggung seperti apa.
Apalagi dibilangin suruh pulang, usir.
Nah, ini kan nggak bagus kalimat itu.
Yang membuat saya, wah ini kok bisa terjadi.
Itu yang saya melihat.
Jadi persoalan ini seharusnya kita sebagai anak bangsa yang sama.
Negara ini luar biasa.
Negara lain tidak ada memiliki orang hitam.
Indonesia ini kaya apa?
Apalagi manusia ada hitam ya putih.
Dilihatnya kelihatan bagus.
Saya selalu ajak Pak Presiden ke Papua.
Satu tahun 3 kali ke Papua.
Saya nggak tahu Pak Presiden dulu, tapi Jokowi.
Dulu belum apa-apa saya bikin relawan Jokowi di Papua.
Akhirnya saya menangkan 70 sekian persen.
Setelah itu, tahun kemarin juga.
Saya juga jadi kepala relawan juga di Papua.
Jokowi ini masih ada di sini, ini poskonya.
Jadi saya hari ini saya mau menyampaikan ini atas nama kepala suku.
Karena staf khusus saya sebagai atas nama kepala suku menyampaikan bahwa.
Persoalan terjadi ini tidak perlu kita besar-besarkan.
Yang bisa kita mendorong adalah bagaimana penegak hukumnya.
Yang kejadiannya terjadi di Surabaya itu, di Malang.
Siapa yang lembar batu,
Bicara kata-kata yang kasar.
Terus siapa sih kata untuk usir suruh pulang?
Terus siapa yang lempar bendera?
Ini kita harus bawa ranah hukum.
Karena kita warga negara Indonesia.
Tunduk untuk hukum.
Khususnya yang terjadi di tanah Papua hari ini.
Sedang berjalan hari ini.
Masyarakat perlu dibutuhkan menghargai.
Dihargai walaupun dia tidak pendapat dengan kata-kata.
Tetapi orang Papua ada di Jakarta.
Orang Papua tinggal di Aceh atau di Malang di mana pun.
Dia orang Malang, orang Jawa, dia orang asli di situ.
Apalagi orang Jawa ada tinggal di Papua.
Dia sudah jadi orang Papua.
Jadi tidak ada perbedaan orang Papua kulit hitam.
Tidak ada orang pendatang untuk di Papua.
Wajib menjaga negara kesatuan Republik Indonesia.
Wajib melindungi antara anak bangsa yang sama.
Dan wajib juga kita membangun Indonesia yang bersatu.
Dan juga kita juga sama-sama.
Untuk membangun kemajuan kita, negeri kita ini yang baik.
Zona damai dan sejahtera.
Masa depan Indonesia yang lebih baik.
Itu yang diharapkan saya sebagai kepala suku menyampaikan.
Dan yang berikut saya sampaikan pesan kepada masyarakat Papua.
Menanggapi persoalan-persoalan ini di Papua.
Boleh saja menyampaikan aspirasi.
Itu di muka umum.
Itu undang-undang bisa dilindungi.
Tapi jangan sekali-kali kita membakar fasilitas kantor.
Jangan membakar apalagi fasilitas umum.
Berarti kita bakar rumah sendiri.
Dan terus kita menginap di mana?
Mau tinggal di mana?
Ini saya rasa menyesal.
Kejadian-kejadian yang sekarang baru dengar.
Bakar kantor DPR.
Sebenarnya tidak boleh terjadi.
Kenapa Presiden ke Papua satu tahun tiga kali?
Saya memaksakan ke Papua.
Memaksakan saya ke Papua.
Karena Papua itu harus kembalikan ke sila kelima.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itulah kita mau kejar.
Saya kejar itu.
Merdeka dalam pendidikan.
Merdeka dalam ekonomi.
Merdeka dalam kesehatan.
Dan juga manusia-manusianya harus betul-betul yang berkualitas.
Untuk membangun di tanah ini.
Dan khusus lebih khusus lagi di tanah Papua.
Itulah yang Presiden mengejar sampai hari ini.
Orang lain, provinsi lain pasti kecewa.
Karena kenapa ke Papua terus?
Pak Jokowi kok masuk pendalaman terus.
Tapi masuk terus.
Karena Presiden punya hati untuk membangun Papua supaya kita jadi sama.
Bukan lagi terbelakang.
Tapi kita jadikan terdepan orang Papua.
Buktinya di mana? Kita orang Papua.
Sebelum Jokowi masuk.
Kita orang Papua belum ada pernah jadi Kapolda.
Belum pernah jadi Kapolda.
Belum pernah dapat bintang.
Belum pernah dapat bintang.
Tapi setelah Jokowi masuk, saya memaksakan Pak Presiden.
Akhirnya pertama kali Paulus Waterpauw jadi Kapolda Papua.
Setelah ini naik bintang lagi.
Kalau saudara tanya, di istana ini berapa orang Papua ada di dalam?
Orang Papua pembantu saya sebagai staf khusus presiden.
Ada yang asisten orang Papua.
Ada pembantu asli orang Papua.
Setiap tahun di istana ini ada punya jatah khusus untuk Kementerian Penerimaan CPNS orang asli Papua.
Rambut keriting, kulit hitam.
Berarti kan itu kan sudah mulai keadilan sudah mulai tegakkan.
Sudah kita udah semua kementerian anak Papua.
Hitung itu sekarang hampir 300 mencapai 400 orang.
Semua kementerian orang Papua ada.
Apalagi di istana, semua orang Papua ada.
Berarti kan negara sudah mulai dihargai kita.
Berarti Papua jangan sampai akan terjadi.
Saya mau sampaikan saudara-saudara saya.
Ada yang terima atau tidak, silakan.
Tapi pikiran Lenis ini kepala suku bahwa kita harus bawa dalam pendidikan, ekonomi, dan kesehatan.
Membawa kemerdekaan untuk utuh.
Untuk kita bawa untuk kesehatan itu.
Pendidikan itu, ekonomi.
Jadi sekarang bagaimana mahasiswa-mahasiswa perlu belajar.
Saya dulu sama, saya belajar sekolah tinggi teologi Baptis.
Dua kampus saya bisa sekolah.
Setelah itu saya ambil master.
Sekarang saya sebentar bulan September saya akan ambil wisuda doktor.
Sebenarnya ada yang tidak terima adik-adik saya di Papua.
Tapi kalau ingin terima atau tidak, yang penting Papua kita maju dengan betul-betul untuk menuju kemerdekaan ekonomi.
Kita lawan kemiskinan.
Saya minta ke depan Presiden, ke depan nanti.
Ada hal-hal yang kami menyampaikan.
Selama saya mendampingi Pak Presiden, ada hal yang harus saya sampaikan.
Supaya tidak ikuti lagi jalan yang lama.
Tapi mari kita bikin jalan yang baru untuk menuju Indonesia merdeka.
Menuju Papua mereka dalam ekonomi, pendidikan, dan kesehatan.
Itu saya sampaikan.
Sekian dan terima kasih warga negara Indonesia dari Sabang sampai Merauke, merdeka.